Ke informasi lain, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani mengatakan ketentuan cuti bersama Hari Raya Idul Fitri 1439 Hijriah.
Yang sebelumnya sudah ditetapkan pemerintah masih bisa berubah.
Pemerintah masih menerima masukan dari sejumlah pihak.
Semula pemerintah menetapkan cuti bersama ditambah 3 hari pada 11 hingga 12 Juni dan 20 Juni.
Dengan harapan bisa mengurai kemacetan pada arus mudik dan balik.
Namun pemerintah mengevaluasi penambahan cuti bersama itu karena adanya protes dari kalangan pengusaha.
Puan menegaskan belum ada putusan final yang diambil.
Evaluasi cuti bersama Lebaran pun hingga kini masih dilakukan.
Sehingga belum bisa memastikan kapan keputusan final mengenai cuti bersama tersebut. Belum ada, masih tetap. Ya, apa yang kemudian menjadi masukan akan kita cermati, itu aja. Kabarnya Presiden juga keberatan dengan tambahan cuti. Belum tahu saya.